Di kantor saya. Bukan pas, itu berbalik.
Di atas, Pak. Di atas, bagian di atas. Dekat saya. Bukan, Pak. Berbalik. Bisa ke belakangnya nanti tanya sama.
Tapi ada suatu kondisi yang namanya Lazarus Syndrome namanya.
Lazarus Syndrome nanti bisa di Google kita lihat.
Pasien itu sudah dinyatakan mati.
Kemudian tiba-tiba karena ada tiba-tiba bisa bangun.
Namanya perfusi, sindroma perfusi darah dari jantungnya bergerak kembali.
Kemudian sampai ya kemudian bisa hidup.